Kamu gak lama nunggu kan ya?
Sorry ya, tante.
Ini aku bawain kue buat Tante.
Semoga tante suka ya.
Pegangin dulu deh.
Al mana? Tadi kamu ketemu Al nggak?
Iya, tadi aku sih sempat ketemu.
Sebentar, Tante, terus dia pergi.
Kita tidak bisa menahan seseorang.
Untuk kembali atau pergi.
Karena meninggalkan dan bertahan itu.
Tercipta dari diri sendiri.
Aku hanya bisa percaya.
Kalau dia yang aku cintai.
Menghargai komitmen untuk terus bersama.
Maaf kalau tante sok tahu.
Tapi perempuan bersuami.
Seperti ini pasti hatinya terluka.
Kamu boleh cerita apa aja.
Kalau kamu gak keberatan.
Pernikahan itu bukan suatu peristiwa.
Yang terjadi dalam satu hari.
Itu sebuah peristiwa yang harus kamu.
Dan kamu harus melakukan perjuangan.
Untuk mempertahankan itu semua.
Menyatukan dua hati.
Dalam satu ikatan cinta is not easy.
Kadang-kadang berantem, sedih.
Kamu boleh kok nangis.
Tapi kamu jangan menyerah.
Kamu harus tetap semangat ya.
Maaf ya tante jadi nasihatin kamu.
Aduh, tante ikut sedih ngeliat kamu nangis seperti ini.
Aduh, anak cantik gak boleh nangis.
Tetap harus berjuang.
Dan kalaupun ada masalah dalam rumah tangga kamu.
Jangan gengsi untuk minta maaf.
Walaupun bukan kamu yang salah.
You want, kalau kamu.
Dengerin kamu. Ya, now.
Pulang.
Ingat, setiap masalah dalam kehidupan.
Pasti akan selalu ada.
Kamu harus tetap semangat, ya. Iya, Tante.
Tante ke sini ngapain, Tante?
Sekarang dia lagi beli roti coklat.
Kamu mau nunggu?
Nanti tante bisa kenalin sama cucu tante.
Usah, nanti aja. Tante gak bawa tisu.
Hati-hati ya di jalan ya.
Andin begitu tulus dan sangat tahu tata krama.
Seandainya Al punya istri seperti Andin.
Pasti sangat damai.
Aduh, aduh, aduh.
Kita ketemu lagi.
Apakah ini yang dinamakan jodoh, Mas?
Saya di sini diminta Pak Al untuk.
Mengambil baju dan jasnya.
Oh, tenang, Mas.
Kemarin kan Kiki kan upload foto kita berdua.
Tuh, lihat deh, Mas.
Tuh, tuh, tuh, tuh, lihat.
Yang nge-like banyak banget, Mas. Itu 12 orang.
itu dua belas orang
Randy jangan lupa dong.
Ntar tak follow back.
Sal di mana?
Rena.
Saya kurang tahu, Bu.
Saya ke sini cuma diminta Pak Al untuk.
Mengambil beberapa baju dan jasnya.
Ya udah, saya siapin dulu ya.
Mas Al kenapa?
Kok minta diambilin baju, dia mau ke mana?
Saya kurang tahu.
Kamu gak lama nunggu.
Ini aku bawain kue buat Tante.
Semoga tante suka ya.
Pegangin dulu deh.
Tadi kamu ketemu Al nggak?
Iya, tadi aku sih sempat ketemu sebentar.
Tante, terus dia pergi.
Sama siapa mbak perginya?
Tadi sih sendiri, Sus.
Berarti Pak Bos masih berantem nih sama Andin.
Kok kamu nanya Pak Al sama siapa?
Emang ada siapa?
Enggak ada siapa-siapa, Bu.
Kan tadi kita ninggalin Pak Bos sendirian di sini.
Saya bingung aja pergi gitu tiba-tiba.
Taruh kuenya di situ ya. Iya.
Saya ke dalam dulu ya.
Tante tuh lagi mikir deh.
Kayaknya El sedang ada masalah.
Semalam dia datang.
Terus dia nginep di sini.
Aku juga yakin dia lagi ada masalah.
Apa ini ada hubungannya sama perempuan tadi?
Sarapan dulu yuk.
Tante, aku udah sarapan tadi di rumah.
Kebetulan juga aku ada janji, jadi aku harus pergi sekarang.
Oh yaudah, oke.
Yaudah, bilang apa sama Tante Michi?
Tante pergi dulu ya.
Tante, aku pamit dulu ya.
yaudah hati hati ya
Reno, mau makan cake gak sama Oma?
Ya, Pak.
Maaf kalau aku lancang, tapi kalau nggak salah dengar tadi papa bilang Andin berantem dengan Al.
Itu cuma dugaan papa aja.
Jadi papa ngira-ngira ya bisa berantem kali sama Al.
Sebenarnya sih Pak, kemarin waktu aku sama mama ngelewatin Aglonema Resident.
Nggak sengaja aku lihat Al sama perempuan lain, Pak.
Ya mungkin itu teman sekolah.
Atau apalah.